Sebenarnya gue bersyukur karena hamil.
Nino, orang tua Nino, papa, mama semua menunggu kehamilan gue.
Tapi masalahnya gimana kalau anak ini adalah anak Ricky?
Dia tuh pasti sakit hati banget sama aku karena aku tuh udah PHP-in dia.
Masa cuman karena masalah percintaan gini aja lo cengeng kayak gini sih?
Apa mending aku jalan-jalan aja ya?
Daripada pusing mikirin kayak ginian.
Keluarga Ibu Elsa.
Anda ini suaminya?
Pak, selamat ya istri Bapak, Ibu Elsa.
Bapak suaminya kan?
Selamat ya, Pak.
Usia kandungannya sudah 5 minggu.
Oh, gitu ya, Dok.
Bapak sekarang boleh masuk bertemu Bu Elsa.
Kondisinya baik-baik saja, hanya kelelahan.
terima kasih ibu
ternyata gue beneran hamil

Makasih ya.
Sama.
ternyata gue beneran hamil
Sebenarnya gue bersyukur karena hamil.
Nino, orang tua Nino, papa, mama semua menunggu kehamilan gue.
Tapi masalahnya gimana kalau anak ini adalah anak Ricky?
Bukan sama Ricky.
Selamat ya, Sa.
Gue seneng dengarnya.
Dengan kehamilan lo ini.
Berarti semakin kuat dong.
Alasan lo buat cerai sama suami lo.
Rick?
Denger ya.
Kalau bukan anak Nino.
Yakin ini anak Nino.
Jangan ikutin gue.
Saya mau bertanya satu lagi.
Sekitaran tanggal 21 Februari.
Tempat kematian Roy.
Ada sesuatu nggak yang kalian ingat?
Coba gue cek dulu deh, Bang.
Lo masih simpan jadwal band kita 4 tahun yang lalu?
Belum ganti HP gue.
sebelum dua puluh satu februari dua ribu tujuh belas
2017 adalah.

Buat acara kampus Universitas Dharma Wacana.
Tapi seingat gue Roy nggak datang deh.
Roy gak datang, kenapa?
Iya, padahal Roy itu jarang banget post latihan.
Kayaknya kalau nggak salah sih.
Waktu itu dia bilang ada urusan penting.
Mau ketemu cewek.
Tapi dia bilang nggak siapa nama ceweknya?
Kayaknya enggak sih, Mbak.
Kayaknya waktu itu Roy pernah nanya ke kita.
Ada uang cash 20 juta nggak?
Nah, iya benar.
Kita aja sampai bingung.
Si Roy kenapa sih aneh banget?
Iya betul, Bang.
roy kan banyak duit
gak mungkin nilainya duit ke kita
gak mungkin nilainya duit ke kita
gak mungkin nilainya duit ke kita
Aku juga sempat nemuin dompet Roy.
Dan di dalamnya itu aku nemuin kertas transaksi tarik tunai sebesar 20 juta.
Di hari yang sama.
Dan di bank yang berbeda.
Terus kalau aku lihat-lihat tanggalnya itu persis banget sebelum Roy itu terbunuh.
Apa semua ini memang berhubungan dengan Elsa ya?
Terus uang itu untuk apa?
Apa Roy mau memberikan uang itu ke Elsa?
Suruh Elsa gugurin kandungannya.
Terima kasih informasi yang udah kalian berikan kepada saya.
Semoga informasi dari kita bermanfaat ya, Bang.
Makasih ya sekali lagi.
Kami pamit ya.
Duh, aku kenapa kepikiran terus?
Aku ketemu Ricky di sini.
Sedangkan pas sekali Elsa belum pulang.
Aku takut Elsa kenapa-kenapa karena Ricky.
Tadi kamu dengar nggak aku ngomong apa?
Iya, aku denger kok.
Kamu senang karena hasilnya baik kan?
Alhamdulillah ya, Pak.
Aku juga senang sekali.
Semua hasilnya baik.
Kamu sehat-sehat ya.
Moga-moga selalu begitu ya, Ma ya.
Kamu kok di sini?
Jangan-jangan dugaan aku benar.
Tadi aku habis lunch sama Nino, Pa.
Terus dia tiba-tiba ada meeting mendadak.
Terus pergi duluan.
Pas aku mau pulang.
Aku ngerasa gak enak badan.
Makanya aku mampir dulu ke rumah sakit.
bustaflu kamu kenapa
Gue harus bikin papa dan mama yakin.
Kalau anak di kandungan gue adalah anak Nino.
Apa pun kenyataan yang sebenarnya.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa